Mau sama cucu. Pasti laki-laki teh bisa cepat jatuh cinta sama cucu. Bukannya Kang Bagja teh udah punya pacar? Mak Eros teh cerita sama cucu kalau nggak salah teh namanya.
Saya ke sini ngajak cucu bukan mau membicarakan Asih.
Tapi saya mau membicarakan tentang cucu.
Penghasilan cucu berapa setiap bulan?
Mangga ke dalam.
Gak usah, Mimin.
Kang Cuy duduk di sini aja.
Kalau gitu, Min bikinin kopi dulu ya buat Kang Encuy.
Tapi bikinnya jangan manis manis.
Mimin kan sudah manis.
Kalau gitu Mimin bikinnya yang pahit ya.
Bolehlah pokoknya mah terserah Mimin.
Yaudah, sok mangga duduk.
Siapa yang datang?
Bapak mau bicara sama dia.
Marah ya sama Kang.
Mimin, apa tidak marah, Mimin?
Tapi apa kok nadanya seperti itu?
Mimin itu anaknya apa?
Dari dulu Mimin tahu kalau apa suaranya seperti ini.
Kalau gitu nanti Mimin bilang.
Sama Kang Encuy.
Neneng mau belajar.
Kalau besok dia telepon.
Ronda di rumahnya Bu Yola.
Terus ngobrolin apa ya?
Ngobrolin tentang buku bacaan buat taman bermain aja.
Ini kan pasti lama nih urusannya nih.
Aduh, mudah-mudahan Bu Yola teh ngajak nginep.
Saya pulang dulu ya, udah malam.
Gak usah, Pak Ceng, kesian Pak Ceng udah malam, rumahnya jauh.
Udah gelap, nanti kesandung jatuh lagi.
Saya teh udah biasa jalan-jalan malam.
Udah gak usah pulang deh, Pak Aceng.
Eh, jangan Bu Yola.
Nanti kalau misalnya Akum tahu.
Nanti persahabatan saya sama aku merusak cuma gara-gara nginep satu malam.
Jangan deh, lain kali aja ya.
Terus digerebek sama Hansip gimana?
Gak apa-apa, Pak Aceng, biar kita dinikahin.
Yaudah deh, gak apa-apa.
Yuk. Ya ampun, amin.
Mudah-mudahan terjadi, amin.
Umur Mimin teh sudah kepala tiga, Ucuy.
Jadi sudah tidak bisa menunggu lama-lama lagi.
Kalau teh kamu serius.
Kalau kamu tidak serius.
Mulai saat ini tinggalkan si Mimin.
Tapi cuy belum punya apa-apa, Pak.
Kalau itu sih tidak usah kamu ngomong.
Saya sudah tahu.
Itu adalah kesiapan kamu.
Bukan kamu punya apa atau tidak punya apa-apa.
Apakah kamu sanggup?
Bekerja membanting tulang siang dan malam.
Demi menghidupi anak bapak si Mimin.
Sanggup, Pak, insya Allah.
Itu adalah sebuah modal, ucuy.
Bapak kasih waktu kamu 1 atau 2 hari lagi.
Untuk kamu putuskan.
Mau coba yang ini?
Gak usah, es teh manis aja.
Sebenarnya ada apa ya?
Mau makan apa?
Gak usah, cucu udah makan.
Es teh manis satu.
Sama es jeruk manisnya satu. Oh iya, ya, Pak. Terima kasih. Ya.
Sebenarnya teh mau ngomong apa?
Udah punya teman dekat.
Kang Bagja suka sama cucu.
Cucu itu orangnya.
Siapa laki-laki yang tidak mau sama cucu?
Bukannya Kang Bagja teh udah punya pacar?
Maeros teh cerita sama cucu.
Kalau nggak salah teh namanya.
Asih atau siapa gitu.
Ngajak cucu bukan mau membicarakan Asih.
Tapi saya mau membicarakan tentang cucu.
Penghasilan cucu berapa setiap bulan?